Dan izinkanlah pula.
Apoy yang memanjatkan doa untuk hamba.
Untuk meminta pengampunan darimu.
Pohe, lu mau minum?
Baik, Ustaz Sepuh.
Saya datang ke sini meminta maaf.
Atas segala apa yang sudah saya lakuin di pesantren ini.
Insya Allah, Pak.
Saya juga terima kasih banyak.
Karena saya sudah diberi makan.
Diberi pakaian santri.
Dikasih tempat tidur.
Dan diterima baik di pesantren ini.
Karena saya yang belum.
Daripada terjadi kegaduhan-kegaduhan selanjutnya.

tidak cinema peristiwa
Mau ke mana, Yang?
Saya pulang dulu ke Habitat.
Serius mau cabut cuy?
Baru berapa hari.
kenapa sih dia
Padahal kan lu ke sininya bareng-bareng sama gue.
Ternyata jiwa saya itu emang gak ada di sini.
Lo ngapa jadi mewek begini?
Lah, lah, lah.
Antum yang atur.
Kak, Om itu mau ke mana?
Sana.
Gara-gara Tommy bikin ulah.
Bajunya Paang.
Jadi ribut semua.
Kacau ieu mah.
Faang sudah pergi dari.
Gadainya.
Ini gara-gara.
saya saya mau pergi
Assalamualaikum.
saya mau pergi
saya mau pergi
gara gara tommy ini
Apa, Mang? Nama saya disebut?
Pasti inget janji saya semalam kan?
Saya bakal ganti semua ikan yang dimakan sama kucing itu kan.
Itu mah udah tahu.
Jadi Ustadz Jainal itu udah cerita.
Kalau saya udah pesen bebek goreng ke warungnya Sulika.
Kok kelihatan tampangnya kagak bahagia gini sih?
Kan saya bawa kabar baik di sini.
Karena kami sudah lebih dulu dengar kabar buruk.
Kabar buruk apa, Ce?
Faang udah pergi dari pesantren.
Hah? Yang benar, Mang?
Ah, si Mamang mah suka bercanda.
Kamu kan temannya.
Masa kamu gak tahu sih?
Ya, saya pikir kan dia cuma bercanda, Ce.
Yaudah, makasih ya infonya.
Masa sama temannya tidak tahu?
Gampang, Mak. Udah magic deterjen mah, Mak.
Ini kan biasa lu yang betul ini makan lu nih.
Jadi sedih banget.
Nggak kagak sedih.
Dia ke sini bareng sama Pak Al.
Ya kudu pisahan.
Namanya juga temen.
Pasti dia ngerasa kehilangan.
Ini semua pasti gara-gara gue.

Seandainya gua nggak buang.
udah ma fi
Gak usah sedih terus.
Kita belajar ngaji lagi aja yuk.